Setelah sekian lama melakukan gugatan akibat rumahnya digusur oleh Pemprov DKI Jakarta.
Akhirnya Pengadilan Negeri Jakarta Pusat memutuskan.
Pemerintah DKI Jakarta dan sejumlah pihak tergugat wajib membayar ganti rugi sebesar 200 juta rupiah kepada 93 warga.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com,
Gugatan class action yang dilayangkan oleh warga RW 10, 11 dan juga 12 Kecamatan Tebet Bukit Duri itu.
Dilayangkan sejak 2016 yang lalu dan akhirnya membuahkan hasil dari tuntutan hukum tersebut.
Walaupun tuntutan warga yang meminta ganti rugi sebesar 104 miliar rupiah tidak dikabulkan,
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat meminta agar Pemprov DKI Jakarta mengeluarkan dana 18,6 miliar rupiah.
Untuk mengganti kerugian kepada 93 warga yang melakukan gugatan. Jakarta Selatan.
Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan akan meminta warga Bukit Duri untuk berdialog bersama terkait hasil putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Yang memenangkan gugatan atas penggusuran rumah warga.
Anies akan melakukan pertemuan pekan depan untuk membahas putusan pengadilan.
Serta rencana ke depan untuk warga korban gusuran Bukit Duri.
Sudah punya rencana. Teman-teman di Bukit Duri itu sudah punya gambar, sudah punya rencana, sudah naik. Nanti kita akan bicarakan itu. Makanya kita rembukan itu untuk diskusi itu semua.
Pokoknya semuanya nanti kita bicarakan besok.
Ada keputusan pengadilan kita akan hormati, ada aturan perundangan, ada peraturan perda kita akan hormati, dan ada aspirasi.
Bukan besok, minggu depan.
Karena dari sisi kami, kami sedang menyiapkan aturan-aturannya.
Kemudian semua kerangka hukumnya disiapkan sehingga pas lagi rundingan kita tahu mana yang bisa, mana yang tidak. Ya.
Kita langsung ke Balai Kota Jakarta.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Dea Intan Kartika di sana.
Dea, jadi apa solusi yang akan diberikan Pemprov DKI Jakarta kepada warga Bukit Duri untuk melanjutkan proyek tersebut?
Reinhardt, usai mengetahui hasil gugatan class action di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat,
Warga di Bukit Duri, Jakarta Selatan datang ke Balai Kota.
DKI Jakarta untuk menagih janji politik yang sempat dilontarkan oleh Anies Baswedan saat berkampanye dalam pemilihan kepala daerah beberapa waktu yang lalu.
Tadi mereka datang ke Balai Kota dan menghabiskan waktu kurang lebih 30 menit di sini untuk melakukan pertemuan informal dengan Anies.
Dan memang warga sendiri sangat bahagia, sangat senang dengan hasil kemenangan mereka di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dan Anies sendiri tadi kami sempat menanyakan bagaimana kemudian kelanjutan janji politiknya yang saat itu.
Mengungkapkan bahwa ketika dia menjadi gubernur, dirinya akan mewujudkan kampung susun.
Sebuah keinginan yang sudah diungkapkan oleh warga Bukit Duri beberapa waktu yang lalu.
Namun memang pembahasan kampung susun ini masih akan terus dilakukan.
Setidaknya pada pekan depan nantinya Anies akan mengundang secara formal para perwakilan warga yang melakukan class action di Pengadilan Negeri Jakarta.
Jakarta Pusat. Tentunya kami masih menantikan bagaimana langkah yang akan diambil Anies.
Namun Pemprov DKI Jakarta sendiri memutuskan untuk tidak mengambil langkah hukum banding.
Artinya mereka akan menerima keputusan dari Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dan menunggu kurang lebih 14 hari dari putusan itu dijatuhkan untuk amar putusan itu dinyatakan sebagai putusan yang berkekuatan hukum tetap.
Tentunya kita akan menantikan bagaimana nanti solusi dari Anies.
Karena warga sendiri memang dalam amar putusan.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat akan diberikan uang kompensasi 200 juta rupiah per keluarga.
Untuk 93 keluarga yang kemudian melakukan gugatan class action.
Namun tadi warga mengungkapkan mereka tidak mungkin berkonsentrasi untuk menuntut soal 200 juta rupiah per keluarga.
Karena mereka realistis saja, Reinhardt, bahwa dengan uang 200 juta rupiah di DKI Jakarta.
Tentunya mereka akan sangat kebingungan.
Membeli hunian tepatnya di lokasi yang dekat dengan lokasi mereka tinggal sebelumnya.
Sementara itu Anies sendiri masih kemudian melakukan pertemuan.
Tidak hanya dengan warga tapi juga dengan SKPD.
Bagaimana nanti bisa mewujudkan janji politiknya soal rumah susun.
Atau maksud kami kampung susun yang diinginkan oleh warga.
Sehingga warga sendiri juga menginginkan Anies bisa menepati janji yang sempat dilontarkan beberapa waktu yang lalu.
Namun jika kita melihat
Background dari warga yang terdampak normalisasi Kali Ciliwung ini memang hanya sebagian kecil.
Dan saat ini memang jika kita melihat normalisasi Kali Ciliwung masih terhambat.
Yang paling besar yang menghambat adalah soal pembebasan lahan.
Tentunya kita akan melihat bersama-sama bagaimana nanti sisa.
Berapa kilometer lagi yang akan bisa diselesaikan di masa kepemimpinan Anies dan juga Sandi?
Atau sekitar 8 hingga 9 km yang sudah dinormalisasi.
Baik, terima kasih Dea Kartika, langsung dari Balai Kota Jakarta.